Sejumlah hotel kelas melati di Jalan Insinyur Haji Juanda, Tasikmalaya.
Menjadi sasaran operasi polisi pada Minggu dini hari.
Dalam razia penyakit masyarakat ini,
6 pasangan bukan suami istri terjaring razia.
Karena tertangkap sedang berduaan di dalam kamar hotel.
Berusaha menghindar dari razia dengan mengaku sudah menikah siri.
Namun mereka gagal menunjukkan kartu tanda penduduk dengan alamat yang sama.
Di salah satu kamar, petugas mendapati tiga pasangan remaja tanggung.
Yang diduga hendak berbuat asusila.
Minuman keras yang disembunyikan di dalam tas diamankan sebagai barang bukti.
Masyarakat ada di hotel, ada yang melakukan pesta minuman keras dan memang pas kita amankan ada 6 pasang yang bukan suami istri, kita amankan lalu kita bawa ke Polres. Tadi juga sempat menemukan miras ya di gelas. Betul, jadi di samping mereka berpasang-pasangan, mereka juga mengkonsumsi miras. Selain hotel, petugas juga menyisir sejumlah ruas jalan kota.
Di kawasan Pasar Pancasila, puluhan kantong plastik berisi minuman keras oplosan siap jual diamankan petugas.
Namun saat digerebek, pemilik miras oplosan telah melarikan diri sebelum petugas datang.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.